Dinas Pendidikan Surabaya telah menerima informasi terkait banyaknya guru atau tenaga pengajar yang terpapar COVID-19.
Ada 393 guru di Surabaya yang saat ini positif COVID-19.
Jumlah tersebut meningkat dari yang sebelumnya 137 guru.
Tes massal terhadap guru ini dilakukan untuk mempersiapkan sekolah tatap muka yang sewaktu-waktu akan digelar di Surabaya.
Namun belum diketahui kapan belajar tatap muka akan dimulai.
Sebab menurut aturan, sekolah tatap muka bisa berlangsung jika Surabaya sudah masuk zona kuning atau hijau.
Namun anggota Dewan Pendidikan Jawa Timur Isa Ansyori mengatakan menutup sekolah bukanlah keputusan tepat.
Sebagai sebuah kehati-hatian saya kira iya, tetapi menutup sekolah merupakan tindakan yang kurang bijak.
Apalagi kalau kita melihat bahwa tingkat kesembuhan COVID di Surabaya juga cukup tinggi kan.
Sehingga menurut saya progres yang bagus ini juga harus diikuti dengan kebijakan-kebijakan yang baik.
Yang lainnya salah satunya adalah membuka sekolah dengan protokol kesehatan yang tetap diberlakukan secara ketat.
Di ruang BK. Siap, siap, Pak, siap, Pak.
Sementara itu, proses pembelajaran tatap muka yang baru berjalan satu hari di SMP 2 Sumenep, Jawa Timur kembali ditutup oleh Bupati.
Penutupan kegiatan pembelajaran ini dilakukan karena salah satu guru di sekolah tersebut terpapar COVID-19.
Guru itu kan tidak libur, mungkin ke sekolah masuk-masuk.
Kita khawatir ada virus dan lain-lain di sana.
Sehingga kita stop dulu untuk SMP 2.
Jangan lakukan pembelajaran dulu lah.
Semua kan harus sehat, Pak.
Murid juga harus sehat.
Pengelola di situ juga harus sehat.
Orang tuanya juga harus sehat.
Harus sehat semua.
Sehingga izin itu harus ada di orang tua anak saya.
Persen siswa atau sekitar 450 siswa yang sempat mengikuti pelajaran tatap muka kini kembali mengikuti pembelajaran online.
Hal ini untuk menghindari terjadinya penyebaran COVID-19 di lingkungan sekolah.
Tim Liputan CNN Indonesia.